Aktivitas sosial ekonomi ibu kota kembali menggeliat seiring diberlakukannya.
Kebijakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB transisi pada 12 Oktober.
Hal ini terlihat dengan meningkatnya jumlah pengunjung di salah satu mal di kawasan Sudirman, Jakarta Selatan.
Pihak manajemen mencatat selama pelaksanaan PSBB transisi jilid 2 ini,
Jumlah pengunjung meningkat dari angka 1.500 per hari menjadi 2.000 pengunjung per hari.
Penambahan jumlah pengunjung ini salah satunya disebabkan aturan diperbolehkannya.
Pengunjung makan di tempat atau dine in.
Relaksasi PSBB ini juga disambut baik oleh pengelola restoran.
Diharapkan pelaksanaan PSBB transisi ini bisa mendongkrak omset penjualan.
Yang sempat terjun bebas hingga 80%.
Ya, untuk pertama dibukanya PSBB tanggal 12 itu dia belum begitu ramai.
Tapi agak mending sih kalau menurut saya daripada nggak dibuka lagi.
Karena selain itu yang dirumahkan juga bisa.
Kerja seperti biasa.
Turunnya banyak sih Kak, parah.
Ini untuk menggaji aja sulit.
gitu aja sih kak
Dan harapannya seperti apa untuk ke depan?
Ke depannya ya pasti kita pengennya normal seperti biasa.
Penghasilan lebih stabil lagi.
Senada dengan pengelola restoran, pengunjung pusat perbelanjaan menilai PSBB transisi ini.
Mampu menggerakkan perekonomian yang sedang terpuruk akibat pandemi.
Berarti kita bisa beraktivitas kembali.
Ya, dari segi kita sebagai customer juga pasti kita senang bisa dine in gitu.
Karena kan ada beberapa juga mungkin ya makanan yang kurang inilah lebih enak dimakan di ini.
Yang kedua dari sisi ekonomi juga pasti mereka restoran omsetnya pun pasti akan lebih meningkat.
Kalau hanya mereka mengandalkan take away pasti ya orang malas.
Tapi sekarang dengan dine in yang pasti akan lebih.
Akan lebih baik lah.
Berdasarkan Peraturan Gubernur Nomor 101 Tahun 2020.
Manajemen mal, restoran maupun kafe harus ketat menerapkan sejumlah protokol kesehatan pada masa PSBB transisi.
Melakukan pengukuran suhu serta mendata pengunjung secara elektronik untuk memudahkan kontak tracing.
Meskipun relaksasi PSBB memberikan angin segar bagi pengelola pusat perbelanjaan dan sektor usaha lain,
Manajemen pusat perbelanjaan dan pengunjung diharapkan tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan untuk menekan laju penyebaran COVID-19 di ibu kota.
Miladia Rahma, Probokusartoyo, Jakarta.